Kita akan memulai ritualnya ya.
Sekarang Tante akan menyiramkan ramuan ini di badan kamu.
Kamu siap-siap ya.
Kamu kenapa sih?
Kok kamu sedih gitu?
Sampai sekarang aku belum bisa nemuin cinta sejati aku.
Dan cuma Tante Vera dan Bima yang bisa ngeliat aku.
Dan mungkin aku harus cari sendiri siapa cinta sejati aku.
Bawa Sila sama Mama Citra ke rumah gue.
Ya, lo gak apa-apa ya?
bima thanks bima
Lagi-lagi aku membuat keluarga aku celaka ya Allah.
Kamu jangan nyalahin diri kamu karena hal ini.
Lebih baik sekarang kita bersyukur.
Karena kita semua masih selamat.
Tante tenangin diri dulu, Tante, ya.
Aku juga tenang, tante takutnya masih trauma.
Tante cuman keinget kejadian.
Yang menimpa raja.
Raja itu juga pernah kecelakaan.
Dia, Putri, dan Arsila waktu itu mereka mau liburan.
Dan itu yang menyebabkan Putri koma sampai sekarang.
Jadi justru tante takut Raja yang trauma.
Jadi istrinya Raja itu koma karena kecelakaan, Tante.
Dan kalau orangnya ketangkep, tante gak akan kasih ampun.
Karena gara-gara dia Putri koma.
Kenapa kejadian yang dialami sama raja waktu itu dengan istrinya hampir sama dengan yang aku alami ya?
Waktu itu aku bikin celaka orang lain dan malah kabur.
Sebentar lagi kita akan melakukan ritual.
Ritual ini untuk mengembalikan daya ingat kamu.
Agar kamu tahu siapa diri kamu.
Kamu duduk dulu ya.
Tante akan siapin semuanya.
Ya tante, lagi pula aku juga udah gak sabar. Aku pengen tahu siapa aku.
Menurut buku Primbon Wasiat, ini pasti berhasil.
Tante siapin dulu ya.
Untung Ayu percaya dan ikutin semua omongan aku.
Pasti ritual ini berhasil.
Diajeng mamiku yang cantik.
Kamu tahu nggak?
Kamu tuh kalau nyiram bunga.
Boyok kalau dilihat dari jauh, terus dari deket.
Makin tetap cantik.
Mas, sampean itu nggak perlu ngerayu-ngerayu aku.
Percuma, ndak mempan.
Sampean itu ndak level sama aku.
Boleh coba kamu perhatiin.
Terus muka aku yang ganteng gini.
Boyok 11-12 sama Lucky Perdana.

Dia artis papan atas.
Aku mau nengokin majikanku dulu.
Nyiram yang bener ya.
Yalah, diajak Mame.
Boyo, kamu tega banget sih.
Masa aku disuruh ngomong Mak Selang sih?
Diajeng mamiku yang cantik.
Aduh, kok kejang-kejang sih?
Kok udah pulang aja, perasaan baru.
Gak jadi, Ma.
Soalnya mobilnya Raja tadi kecelakaan.
Sayang, tunggu ya nak ya. Tunggu sayang.
itunya enam putri
Sayang, sabar.
aduh tolong aku
Ayu.
Kok bisa keluar dari rumah saya?
Jadi selama ini Ayu bukannya meninggal.
Tapi Ayu adalah putri yang koma karena kecelakaan.
Kalau gitu, Ayu ini berarti istrinya Raja.
Ayo, kita akan memulai ritualnya ya.
Tante akan menyiramkan ramuan.
Badan kamu.
Kamu siap-siap ya.